Untuk saat ini memang kita harus lakukan pendekatan khusus kepada petani.
Tentunya lebih baik dengan observasi dan pengawasan dari dokter.
Iya, tadi tuh saya lihat di layar seru banget.
Di tengah kondisi pariwisata Bali yang belum sepenuhnya pulih pasca terpukul akibat pandemi COVID-19.
Nah, inilah yang kita bawa dalam percakapan di dalam ASEAN.
Suruh dia belajar untuk berbicara dengan lebih.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Untuk memastikan satu soal tata kelola data.
Itu bisa digunakan untuk pembayaran dari alokasi dana THR.
Ada belasan varietas singkong di Indonesia.
Jangan deg-degan, nggak apa-apa, jangan lihat giginya.
Setelah mencapai kekentalan yang diinginkan, cetak adonan dengan daun pisang yang telah dilumuri minyak.
The app and set it to receive Tag Shark.
Gimana pusingnya ngurus daerah atau pusat, pusingan mana gitu.
Kepada orang-orang spesial.
Seberapa perlu kita menyiapkan diri?